Presiden Joko Widodo secara mengejutkan menyinggung nama Sandiaga Uno sebagai tokoh yang berpeluang menjadi presiden jika ikut pada Pilpres 2024.
Jokowi menyampaikan hal itu langsung di hadapan Sandiaga Uno dan pengurus HIPMI periode

Joko Widodo saat menghadiri acara pelantikan pengurus Himpunan Pengusaha Muda Indonesia periode 2019-2022 di Hotel Raffles, Jakarta.
Dalam acara yang juga dihadiri oleh Sandiaga Uno itu, Presiden secara tiba-tiba menyatakan tak menutup kemungkinan jika Sandiaga Uno itu bisa menggantikannya sebagai Presiden 2024.
Pada awalnya Presiden Jokowi menyapa para hadirin, termasuk Sandiaga Uno yang juga salah satu tokoh.

Jokowi tiba-tiba langsung menyinggung soal calon penggantinya bila sudah tidak menjabat sebagai kepala negara.
Sementara itu dilansir dari cnnindonesia.com, Dewan Pembina HIPMI Bahlil Lahadalia yang juga menjabat Kepala Badan Koordinasi Penanaman Modal.
Sempat menyinggung Sandiaga Uno yang kemungkinan akan menggantikan Jokowi.
Bahlil mengaku sudah mengetahui itu sejak masa pemilihan presiden 2019 lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.